Sementara di lingkungan pemerintah Kota Surabaya,
Para pegawai negeri sipil diwajibkan mengenakan baju perjuangan.
Untuk memperingati Hari Pahlawan.
Berbagai kostum pun digunakan.
Mulai dari kostum Bung Tomo, perawat hingga kostum Sakera.
Untuk menyambut Hari Pahlawan.
Pemerintah Kota Surabaya selama 2 hari.
Mulai tanggal 9 dan 10 November.
Mewajibkan para pegawai negeri sipil mengenakan pakaian pejuang.
Hampir semua karyawan mulai dari staf hingga kepala dinas.
Menggunakan atribut berjuang.
Ada yang mengenakan pakaian Bung Tomo, pakaian perawat.
Hingga kreasi pakaian penuh darah perjuangan juga ada di sini.
Bagi para PNS mengenakan pakaian pejuang di momen Hari Pahlawan.
Merupakan kenangan tersendiri.
Selain sebagai bentuk penghormatan.
Juga diharapkan bisa menjadi contoh.
Bagaimana melayani masyarakat dengan semangat perjuangan.
Tujuan istilahnya kita punya semangat nih pahlawan.
Termasuk dalam perizinan.
bagaimana perizinan kita bisa lebih cepat
lebih jauh lebih langsung
Gamblang begitu dan membantu orang lain.
Semangat pahlawan kan membantu orang lain.
Kami 2 hari pakai baju pahlawan.
Hari ini kebetulan kita merah putih.
Besok kita akan pakai baju Cak dan Info.
Mengenakan baju pejuang.
Pada momen Hari Pahlawan disambut baik oleh masyarakat.
Yang sedang melakukan pengurusan perizinan.
Di instansi pemerintah kota Surabaya.
Selain ada pemandangan baru.
Diharapkan semangat perjuangan juga tertular.
Saat mereka melayani masyarakat.
Wahyu Pratama, Surabaya.